Pro kontra ekspor benih lobster terus diperbincangkan.
Hingga pada Rabu dini hari kemarin, KPK menangkap Menteri KKP Edi Prabowo.
Dan menetapkannya sebagai tersangka karena diduga menerima uang suap.
Untuk memuluskan izin ekspor benih lobster.
Lantas apa untung dan rugi mengekspor benih lobster?
Untuk kehidupan kelautan tanah air.
Sudah bergabung bersama kami Suhana, tenaga ahli individual.
Bidang Ekonomi, Kelautan dan Perikanan.
Selamat malam Pak Suhana.
Selamat malam, Mbak Dea.
Pak Suhana, belum lama ini Peraturan Menteri Kelautan dan Perikanan.
Nomor 12 tahun 2020 yang berisi izin ekspor benih lobster ini.
Diterbitkan oleh Edi Prabowo sejak ia menjabat.
Ternyata ini kan berujung pada kasus hukum.
Sebelumnya Edi Prabowo berargumen bahwa pembukaan keran ekspor.
Akan menguntungkan nelayan. Betulkah demikian, Pak Suhana?
Saya kira tidak betul gitu ya.
Jelas bahwa ekspor benih itu jauh tidak menguntungkan.
Dibanding dengan ekspor yang siap konsumsi gitu ya.
Artinya kalau dibilang menguntungkan.
Ya sekarang terbukti siapa yang diuntungkan. Gitu kan.
Artinya Anda menilai lebih menguntungkan ketika mengekspor.
Lobster dalam berat tertentu bukan benihnya ya?
Betul, karena yang harganya mahal kan jelas ukuran konsumsi.
Dan pasar benih lobster itu kan hanya satu saja, hanya Vietnam.
Tidak ada negara lain seperti itu.
Sementara untuk pasar konsumsi itu saya kira bisa ke Amerika.
Ke Jepang, ke China.
Khusus untuk ke lobster hidup, sebagian besar larinya ke pasar Cina.
Dan sekarang akibat dari ekspor benih lobster kita ke Vietnam.
Vietnam sekarang menguasai pasarnya di China untuk lobster hidup.
Untuk ukuran konsumsi.
Artinya ini suatu kebijakan yang sangat keliru dari awal.
Karena jelas-jelas ini menguntungkan para pelaku usaha di Vietnam.
Dan jelas merugikan apa yang terjadi di para pelaku usaha lobster di Indonesia.
Sekarang saja misalnya para pelaku pembesaran lobster di Indonesia.
Sangat kekurangan benih.
Khususnya untuk lobster jenis mutiara dan pasir.
Karena yang diekspor ke Vietnam itu hanya dua jenis.
Yaitu jenis mutiara dan pasir.
Inilah dua jenis inilah yang nilainya sangat besar.
Sementara yang dibesarkan di Indonesia.
Itu kebanyakan lobster-lobster yang relatif harganya lebih murah.
Nah, sehingga jelas tidak menguntungkan gitu.
Kalau misalnya yang diekspor itu lobster-lobster yang di luar mutiara sama itu.
Mungkin masih bisa kompetitif.
Tapi kan ternyata yang diekspor benihnya ini adalah lobster-lobster yang memang harganya mahal.
Artinya Anda menangkap kesan bahwa ini menguntungkan pihak pihak tertentu saja ya?
Permen ini dibuat?
Sangat menguntungkan para eksportir saja.
Dan juga ternyata kan.
Apa namanya yang masuk ke hasil temuan KPK kan.
Yang dimanfaatkan oleh tim.

Itu kan cukup besar juga.
Bisa kemarin kan laporan KPK di konferensi pers tadi malam.
Yang dibelikan di Amerika.
Untuk belanja ke Amerika.
Sementara kalau Mbak lihat PNBP yang diterima negara,
Data saya per 12 September 2020.
Ekspor benih itu ada sekitar.
Artinya kalau misalnya mengacu kepada tarif PNBP ekspor benih.
Itu kan per 1.000 ekor itu harganya sekitar Rp250.
Artinya kalau misalnya sekitar ada 20 ribu ekor yang diekspor,
Negara hanya dapat sekitar 5 juta.
Sementara yang didapat oleh oknum oknum itu.
Nah, ini adalah bentuk ketimpa.
Para mafia dalam hal ini.
Dari awal sebetulnya sudah.
Sudah dapat terdeteksi.
Cuman waktu itu kita belum punya bukti.
Misalnya di dalam Permen KP disebutkan bahwa.
Ekspor benih baru bisa dilakukan apabila.
Pelaku usaha ini sudah dapat membudidayakan minimal satu siklus.
Artinya kalau satu siklus.
Kalau di Indonesia ini rata-rata satu siklus itu 1 tahun.
Sementara ini baru.
Dia sudah melakukan ekspor.
Ini kan suatu kejanggalan-kejanggalan.
Kita dari awal sudah melihat itu.
Cuman kita nggak punya bukti.
Akhirnya alhamdulillah KPK sudah bergerak secara cepat.
Akhirnya bisa menemukan bukti-bukti itu sebenarnya.
Kalau misalnya Pak Suhana tadi menyebut bahwa.
Sesuai dengan permen ini minimal harus satu siklus.
Kira-kira minimal 1 tahun lah untuk bisa membesarkan benih lobster itu menjadi lobster dengan ukuran tertentu yang.
Kemudian punya nilai jual yang tinggi oleh para eksportir ini.
Apakah Bapak melihat bahwa peraturan ini tidak realistis secara bisnis sebenarnya?
Ya, artinya tidak realistisnya itu begini, karena.
Kita sama dengan Vietnam itu kan negara pesaing kita di dalam bisnis lobster di pasar internasional.
Kita memberikan amunisi kepada Vietnam dengan benihnya kita ekspor ke sana.
Di satu sisi kita berupaya untuk membesarkan di luar lobster yang nilainya sangat sangat kecil.
Artinya sangat murah harganya.
Artinya kalau misalnya kita membesarkan pun di Indonesia.
Tapi dibarengi dengan ekspor benih lobster, saya kira itu bukan kebijakan yang benar.
Karena produk Indonesia akan kalah bersaing dengan produknya Vietnam.
Apalagi pasar utama dari lobster hidup ini adalah China.
Vietnam bisa masuk ke China tidak mesti lewat udara.
Ya, lewat jalur darat pun bisa.
Sehingga ongkos kirimnya jauh lebih.
Murah dibanding dengan ongkos kirim dari Indonesia ke China.
Sehingga tidak kompetitif jadinya produk-produk Indonesia seperti itu.
Nah, kalau peraturan menteri yang dibuat oleh Edi Prabowo ini membuat keuntungan ekonominya tidak signifikan.
Sebelumnya, menteri sebelumnya malah tidak memperbolehkan ini dengan alasan bisa merusak habitat daripada lobster akan berkurang jauh.
Anda melihat opini atau argumentasi dari Ibu Susi Pujiastuti bagaimana, Pak Suwana?
Di dalam bisnis perikanan itu.
Hal utama yang harus kita lihat adalah ikannya ataupun lobsternya ada apa enggak di lapangan.
Ya kan? Kalau misalnya ikan atau
nah kalau misalnya dari benihnya saja sudah reeklutasi
Di perairan, artinya kita masih safety kita.
Nah, kalau misalnya dari benihnya saja sudah dieksploitasi, ditambah lagi yang.

Semua ahli keberlanjutan sumber daya ikan itu akan tahu bagaimana keberlanjutan sumber daya lobster itu akan terancam.
Jadi kita berbicara keberlanjutan bisnis gitu kan, tapi di satu sisi kita mengeksploitasi sumber dayanya yang ada di alam.
Langkah Ibu Susi untuk memperbolehkan menangkap lobster ukuran tertentu.
Itu sangat sangat efektif dan terbukti ketika kebijakan Ibu Susi, nilai ekspor lobster itu naiknya sangat luar biasa.
Dan Vietnam mengalami keterpurukan waktu di eranya Ibu Susi karena pasokan benihnya tidak ada, kecuali yang ilegal.
Memang beberapa yang ilegal saya kira masih terjadi di era Ibu Susi seperti itu.
Itu yang dijadikan alasan oleh timnya Pak Menteri.
Untuk mengeluarkan permen ini waktu awal-awal.
Bahwa untuk mengatasi yang ilegal ini maka dilegalkan saja.
Nah, ini adalah dari awal pola pikir ini yang keliru.
Sehingga akhirnya menjadi kebijakan yang sangat sangat keliru dan sekarang hasilnya bisa kita lihat seperti itu.
Pak Suhana, terakhir ini Edi Prabowo sudah mengundurkan diri karena terlibat kasus.
Dugaan suap dan ditahan oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Tentunya ini dengan Menteri ad interim yaitu Pak Luhut Binsar Panjaitan sekarang duduk di situ.
Mungkin saja peraturan menteri itu bisa diubah.
Apa saran Anda atau apa hal yang perlu dikoreksi dari Permen itu?
Sehingga ada win-win solution antara pengusaha, kemudian nelayan dan juga keberlangsungan kelautan Indonesia.
Yang pertama, bernilai.
Jangan sampai diekspor lagi.
Artinya kalau mau dibesarkan, ya dibesarkan di Indonesia.
Tapi lebih bagus karena ingat bahwa dalam ikan itu atau lobster itu.
Lobster hasil tangkapan itu jauh harganya jauh lebih mahal dibanding dengan lobster hasil budidaya.
Para pelaku usaha itu tahu seperti itu.
Nah, sehingga khusus untuk lobster ini lebih bagus kita tangkap dari ukuran di alam.
Yang ukurannya di atas 200 gram.
Para ahli pun merekomendasikan bahwa ukuran yang optimal untuk ditangkap itu adalah sekitar 300 gram.
Karena itu memiliki nilai ekonomi yang tinggi seperti itu dibanding dengan yang di bawah itu.
Tapi menurut saya khusus untuk di Indonesia di antara 200 itu sudah bisa untuk ditangkap.
Baik, terima kasih perbincangannya malam hari ini Pak Suhana mengenai
Untung dan rugi ekspor benur. Terima kasih atas waktunya. Selamat malam. Sama-sama, selamat malam, Mbak Dea.